Bek tangguh Persebaya Surabaya, Otavio Dutra, mulai berkeinginan menjadi warga negara Indonesia.
Hal ini dibuktikan dengan sejumlah aksinya, mulai dari membina anak yatim piatu hingga membuat klub senam di Surabaya.
8 tahun sudah, defender tangguh Persebaya Surabaya Otavio Dutra merumput di Indonesia, tepatnya di Surabaya.
Pertama kali bergabung dengan Persebaya Surabaya, nama Dutra menjelma sebagai salah satu legion asing papan atas di Indonesia.
Kala itu Otavio Dutra langsung jatuh hati pada suasana kota pahlawan yang ramah dan bersahabat.
Bahkan Dutra langsung memboyong sang istri Tatiana Christina de Oliveira Dutra dan buah hatinya Luana de Oliveira Dutra untuk tinggal dan menetap di Surabaya.
Ya, proses itu saya tidak berjalan lagi, saya sudah ya berhenti situ. Kalau nanti Tuhan mau bantu saya, oke, saya
Senang ya, karena saya memang sudah cinta Indonesia di sini. Saya memang mau tinggal di Indonesia di sini. Anak saya sudah lebih orang Indonesia daripada orang Brazil.
Besar harapan Dutra untuk menjadi warga negara Indonesia.
Selain bisa membela timnas Indonesia, Dutra punya harapan untuk bisa membantu sepak bola Indonesia lebih baik lagi.
Meski tak lagi muda, pria kelahiran Fortaleza Ceará, Brazil ini akan mendedikasikan keahliannya untuk membantu anak-anak kurang mampu.
Yang mau bermain bola dan menjadi pemain profesional.